Oke, kalau gitu kita ketemu di Harapan Kasih aja ya.
Kalau nanti Elsa belum ketemu juga, kita cari sama-sama, ya.
Sampai ketemu di sana ya, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah berarti Nino bisa ya.
Pak, kita langsung ke tempat rehab nanti ya.
Hati-hati loh, ini kan jarak jauh.
Ya, tolong bukakan gerbang.
Lah, emang Bu Rosa mau ke mana?
Saya ada urusan sebentar ya.
Mau pergi sebentar aja.
Tapi kan Pak Bosnya lagi pergi, Bu.
Saya sudah bilang sama Aldebaran.
Sudah diperbolehkan, oke?
Eh, Boy, bantuin gua.
Kok Ibu dibiarin pergi sendiri?
Ya, namanya juga bos.
saya yang pergi sendiri
Nggak enak ya. Tolong buang.
Sampahnya. Waduh, waduh, ya elah.
Hah, Boim, Ini kita sebenarnya. Ya.

Udah.
Ya, Mami.
Ih, pinter banget. Jangan lupa kalau menulis I harus ada titiknya di atasnya.
Lagi, lanjutin lagi.
Mbak Andin, Mbak Andin, ini Kiki, Mbak, penting, Mbak.
Iya Ki, masuk aja nggak dikunci.
Andin. Kenapa?
Ibu pergi pakai mobil kok sendirian?
Kiki jadi cemas, Mbak, bukannya ibu nggak boleh pergi sendirian ya?
Aduh, Adi pasti udah nungguin aku di dalam.
Iya Neng, Elsa kita cepet-cepet masuk yuk. Ayo.
Ntar dulu, ntar dulu. Neneng mau siapin mental dulu.
Neneng udah cakep belum ya?
Gue gak bisa membiarkan ini berlarut-larut.
Kasian juga mereka.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Gimana kalau misalnya kalian tunggu di sini dulu.
Gue masuk, gue pastiin dulu nih. Takutnya salah tempat kan?
Aja yang masuk ya.
Ya, tunggu sebentar ya.
Ya Tuhan, opanya Elsa itu laki-laki sejati banget.
Hati Neneng bisa menggelepar-gelepar kayak ikan yang mendarat di dataran.
Iya, apaan sih Elsa? Elsa cemburu ya dan yang bilang kayak gitu.
Gimana? Adi ada kan di dalam?
Di dalam ada Adi kan?
Di dalam nggak ada nikahan, kayaknya kita salah tempat deh.
Apa-apa, jangan sedih.
Kan masih banyak masjid yang lain.
Kita cari masjid yang lain. Abu Dhabi, Mesir, Dubai, masih banyak masjid.
Kita cari semua ya kan?
Iya, kamu mau gak nganterin kita cari masjid yang lain?
Kasian tahu Jessy nanti gagal lagi akadnya ya. Iya. Yaudah. Ya. Kita cari lagi ya. Yeay. Ayo masuk. Yuk. No, untung aja tadi di bandara Changi.
Telepon anak buah kamu untuk kirim mobil ke bandara. Jadi kita bisa langsung ke Bandung kan? Aku.
Aja. No, kalau mama bantuin telepon Papa Surya gimana? Mau?
Gak usah, Ma. Aku bisa sendiri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, no.
Gimana, apa sudah ada perkembangan?
Elsa sudah ditemukan, Pak?
Belum, no, Elsa belum diketemukan.
Kamu jadi ke Bandung nggak?
Jadi Pak, ini masih dalam perjalanan.
Oke, kalau gitu kita ketemu di Harapan Kasih aja ya.
Kalau nanti Elsa belum ketemu juga, kita cari sama-sama, ya.
Sampai ketemu di sana ya, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah berarti Nino bisa ya.
Pak, kita langsung ke tempat rehab nanti ya.
Hati-hati loh, ini kan jarak jauh.
Aduh, Adit tuh di mana ya?
Kalau dicari di semua masjid nggak ada.
Padahal kita udah cari di beberapa masjid juga Adi nggak ketemu ya.
Si Adinya lagi berhalangan, makanya dia nggak bisa datang.
Halangan apa? Kok Adi gak ngasih tahu aku?
Ini tuh tiba-tiba aja, nggak tahu gimana.
Aku boleh izin minjem teleponnya nggak? Aku mau telepon papa aku.
Nomornya hafal emang?
Kok nomor handphone papa aku nggak aktif?
Papa aku handphonenya nggak pernah loh nggak aktif.
Aduh, ini kenapa ya?
Oh, atau mungkin aja.
Itu pengen kasih surprise buat aku.
Terus dia ngajak papa aku buat sekongkol deh biar kayak makin seru gitu surprise-nya.
Jadi papaku disuruh matiin handphone.
Nino juga suami saya suka surprisein saya.
Iya, pacar-pacar Neneng dulu juga sering kasih surprise kok sama Neneng.
Kayaknya cowok emang modelannya gitu deh.
Kalian lapar nggak? Kita mampir dulu yuk, beli jajan.
Pas banget, Rick. Aku emang lagi.
Karena janin di dalam perut aku kali ya bawaannya ya.
Neneng ikut makan, Neneng ikut makan ya.
Neneng kan anaknya setia kawan. Jadi kalau Elsa makan, Neneng makan.
Jess, Jess, ikut makan kan, Jess?
Muka Jessica pucet tau.
Ntar mau ketemu Adi dikira sakit tipes.
Bukan ke pelaminan malah ke rumah sakit.
Ya udah deh, aku ikut makan juga ya.